Ya, kita masuk ke informasi yang pertama, arus mudik di jalur Pantura, Brebes, Tegal, Mas Tegal.
Maksud saya masih terlihat padat Selasa dini hari, kemacetan parah dari kedua arah masih terjadi.
Di jalur Brebes hingga Tegal, kendaraan nyaris tidak bergerak.
Pada H-1 Lebaran, Selasa dini hari, kepadatan arus mudik masih terjadi di sepanjang Pantura Kota Tegal hingga Kabupaten Tegal.
Bahkan terjadi kemacetan sepanjang lebih dari 15 km.
Untuk menghindari kemacetan yang semakin panjang, pada pukul 1 dini hari petugas langsung mengubah pola 31 menjadi pola 40.
Pola ini dimaksudkan agar arus kendaraan dari arah barat menuju timur terus berjalan.
Sementara itu, arus kendaraan dari arah timur dihentikan selama 1 jam.
Sementara itu, suasana panas di jalur pantai utara Jawa yang sering kali memancing emosi para pemudik.
Membuat seorang polisi wanita tergerak untuk membantu para pemudik.
Kepala Pos Pengamanan Pintu Keluar Tol Brebes.
Timur, Harti membagikan air minum kemasan bagi para pemudik yang terjebak kemacetan.
Tidak hanya itu, Harti biasanya menghibur para pemudik saat sembari mengatur lalu lintas.
Naharti juga selalu mengingatkan para pengendara agar selalu waspada.